Saya Cynthia Rompas masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, setelah menetapkan sopir bus sebagai tersangka,
Kasus kecelakaan maut di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Polisi menyebut masih ada kemungkinan tersangka baru dalam kecelakaan ini.
Polisi menjelaskan jika penetapan sopir barulah awal.
Karena masih memeriksa sejumlah saksi.
Di antaranya perusahaan PO Bus Putra Fajar.
Kernet bus yang dinilai mengetahui kerusakan bus.
Saat ini sudah ada 13 orang yang diperiksa sebagai saksi.
Dalam kasus kecelakaan bus Study Tour.
Salah satunya mekanik yang diminta tolong memperbaiki rem.
Di lokasi wisata Tangkuban Perahu hingga dua pelajar yang selamat.
Dalam penyelidikan awal, polisi memastikan kecelakaan yang menewaskan.
11 siswa SMK di Ciater, Subang terjadi akibat gagalnya fungsi pengereman.
Sementara fakta pemeriksaan, polisi menemukan jika izin Kirbus mati.
Dan ditemukan kelalaian dalam perawatan bus.
Semua satuan pendidikan dipastikan bahwa penetapan kelulusannya sesuai dengan kriteria yang ada, yang berlaku.
Dilihat oleh peserta didik dan orang tua tanpa harus berkerumun di sekolah. Kemudian yang berikutnya.
Terkait dengan pasca, kami sudah di dalam surat edaran itu ada poin yang mana satuan pendidikan.
Dapat mengadakan kegiatan penyerahan peserta didik kepada orang tua atau wali di lingkungan.
Satuan pendidikan. Kemudian setelah surat edaran itu kami luncurkan, kami juga mengadakan sosialisasi.
Langsung kepada setiap kepala satuan pendidikan. Yang paling penting Pak Purwo, maaf saya potong.
Apakah ini artinya kegiatan yang berada di luar kota dilarang secara menyeluruh, bukan hanya soal
Kelulusan saja? Karena kalau dilihat dari sekolah-sekolah kan tidak hanya saat kelulusan.
Saja? Jadi gini Bu, terkait dengan kelulusan dulu ya Bu, terkait dengan kelulusan itu euforia yang terjadi.
Merayakannya di satu tempat dengan berbiaya, kemudian berisiko. Maka kami dorong semua.
Satuan pendidikan untuk melaksanakan penyerahan tamatan. Pada saat masuk diserahkan orang tua ke
Sekolah, pada saat lulus diserahkan dari sekolah ke orang tua. Bertempat di sekolah menggunakan.
Fasilitas yang ada di sekolah masing-masing. Kami memitigasi sejak awal tahun.
Pelajaran, berarti di Juli tahun 2023 terjadinya pelepasan atau karya wisata dan sebagainya.
Bulan Juli kami sudah menyampaikan tidak ada yang namanya iuran kelas untuk kegiatan akhir tahun. Oke.
Di Jakarta terkait dengan mata pelajaran tertentu banyak fasilitas-fasilitas yang ada di Jakarta.
Misalnya terkait pelajaran sejarah, bisa ke Monas, bisa ke Taman ini dan sebagainya.
Terkait dengan pelajaran pelajaran seni, bisa ke museum dan sebagainya.
Terkait dengan pelajaran biologi, kita punya Ragunan dan sebagainya.
Jadi untuk di Jakarta sudah cukup menurut saya untuk proses pembelajarannya.
Memanfaatkan fasilitas yang ada di Pemprov DKI Jakarta.
Baik, baik. Saya akan kembali ke Ibu Rosdiana.
Ibu Rosdiana, terkait dengan proses yang saat ini sedang berlangsung.
Dari para keluarga ini merasa sudah cukup transparan, sudah cukup jelaskah?
Terkait dengan saat ini proses yang sedang dilakukan pihak-pihak terkait.
Dari pihak keluarga sendiri, apa yang ingin diharapkan?
Diharapkan dengan kejadian seperti ini.
Ya saya, apa namanya ya, bisa lebih berhati-hati lagi kalau emang misalkan mau diadakan.
Study tour apa perpisahan di luar kota lagi gitu, Pak.
Lebih persiapannya lebih matang lagi gitu.
Dari bisnya, supirnya, ya semuanya lah Mbak yang bersangkutan dengan perpisahan itu.
Oke, Bu Rosni, kalau saat ini kan memang pemeriksaan masih berlangsung.
Baru satu orang tersangka, yakni sopir.
Kalau dari pihak keluarga sendiri ada yang ingin disampaikan mungkin?
Atau kelayakan busnya dipertanyakan?
Iya, memang sih, Mbak. Sempat dengar seperti itu.
Cuman kata sempat dibenerin juga kata montirnya kan.
Tapi kenapa terjadi seperti ini gitu.
Baik, saya ke Pak Hermawanto, Direktur LBH Transportasi.
Pak Herma, kalau dari kasus ini apa yang bisa Anda baca?
Karena ini kan kalau bisa dilihat dari rangka kasusnya tidak hanya sopir.
Kalau kami dari isu transportasi melihatnya adalah.
Yang pertama adalah bahwa setiap peristiwa pasti ada penyebab utamanya.
Kita tahu bahwa di dalam transportasi itu kalau kecelakaan.
Biasanya terjadi karena faktor manusianya, supirnya.
Pertanyaannya adalah supirnya ini.
Fit ataukah tidak untuk bekerja.
Apakah dia juga disiapkan kendaraan apa namanya?
Karena di dalam undang-undang itu juga tegas.
Ada kewajiban setiap 4 jam itu harus istirahat.
Maka pemilik kendaraan atau perusahaan otobusnya itu harus menyediakan supir pengganti.
Kendaraan ini layak jalan atau tidak.
Kalau informasi selama ini sudah beredar.
Ini kan ternyata uji kirnya tidak memenuhi.
Terus terjadi ada beberapa berkali-kali penggantian rem atau perbaikan rem.
Ini kan menunjukkan juga bahwa kendaraan ini tidak fit.
Kendaraan ini tidak layak untuk jalan gitu.
Misalnya kendaraan tidak layak.
Maka berdasarkan Undang-Undang Lalu Lintas.
Tidak hanya supir yang harus bertanggung jawab.
Tapi pemilik kendaraan juga harus bertanggung jawab.
Nah, sayangnya saya harus menyatakan.
Peristiwa seperti ini yang berulang, berulang, dan berulang.
Dan sampai hari ini tidak ada satupun pemilik kendaraan yang dijadikan tersangka.
Jadi ketika kemarin itu sudah ada pemberitaan itu bahwa.
Kemudian Kementerian Perhubungan itu menyatakan hanya evaluasi gitu.
Sesungguhnya yang harus paling banyak bertanggung jawab Kementerian Perhubungan.
Karena pengawasan terhadap kendaraan ini tidak maksimal gitu.
Pak Hermawanto, tapi pasal-pasalnya lengkap tidak ketika akan menyasar kepada pemilik bus atau PO bus?
Ada tidak pasal-pasalnya? Ya, pasal 230.
Pengemudi, pemilik kendaraan bermotor dan atau perusahaan angkutan umum bertanggung jawab.
Atas kerugian yang diderita oleh penumpang dan atau pemilik barang dan atau pihak ketiga.
Pasal 234 ayat 2 menyatakan begini.
Jika terjadi cedera terhadap badan atau kesehatan korban akibat kecelakaan lalu lintas.
Sebagaimana dimaksud pada pasal 229 ayat 1.
Pengemudi, pemilik atau perusahaan.
Pemilik dan atau perusahaan angkutan umum.
Wajib memberikan bantuan kepada korban berupa biaya pengobatan dengan tidak menggugurkan tuntutan perkara pidananya.
Pasal itu tidak hanya pengemudi.
Tapi juga pemilik juga bisa dikenakan sanksi pidana.
Dan dia juga harus ikut bertanggung jawab.
Baik secara pidana maupun secara perdata.
Pak Purwo, kalau lihat kasus ini.
Jadi apa yang paling tepat dari Dinas Pendidikan khususnya?
Agar kegiatan sosialisasi anak-anak.
Tapi di lain sisi keselamatan juga menjadi hal yang utama.
Kalau kami di Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta.
Sudah memitigasi dari awal.
Sebetulnya subtansinya bukan bagaimana orang itu pergi ke mana.
Tapi bagaimana layanan pendidikan kita, khususnya di DKI Jakarta itu.
Sudah memenuhi kebutuhan siswa.
Kita mau tur ke mana bisa melalui digital.
Gitu ya Bu, mulai digital. Mhm.
Yang paling pokok adalah membangun kesadaran semua.
Anak lulus SD bukan berarti selesai.
Anak lulus SD setelah selesai lulus sekolah.
Masih harus menempuh jenjang yang lebih tinggi.
Anak SMA ke perguruan tinggi.
Anak SMK mencari pekerjaan.
Jadi lebih fokus kepada bagaimana membangun kesadaran masyarakat.
Khususnya orang tua dan anak-anak kita.
Bahwa kita harus menempatkan sesuatu yang lebih urgent.
Mana yang lebih urgent, mana yang lebih utama.
Kalau kita bicara soal ilmu.
Ini kan tidak hanya soal ilmu dalam kata edukasi saja.
Ketika itu berkaitan dengan digital, apakah cukup?
Kalau tadi masukannya adalah sekitar Jakarta saja.
Tapi kan tetap dibutuhkan moda transportasi.
Apa yang bisa didesak dari Dinas Pendidikan?
Agar bisa bekerja sama dengan Kementerian Perhubungan.
Untuk memastikan transportasi bisa aman.
Di Jakarta ada bus sekolah yang sudah disiapkan.
Oleh Pemprov DKI Jakarta untuk melayani kebutuhan anak-anak.
Ketika mau pergi dalam proses belajar.
Contoh, SD akan belajar tentang sejarah.
Kemudian terkait dengan misalnya belajar tentang bagaimana.
Terkait dengan sejarah dan sebagainya.
Jadi Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta.
Dengan Dinas Perhubungan di DKI Jakarta.
Pimpinan kami sudah menegaskan kolaborasi yang hangat.
Jadi ketika anak-anak itu ada kegiatan di luar sekolah.
Dinas Perhubungan akan memfasilitasi.
Termasuk juga dinas kesehatan juga mensupport.
Bagaimana terkait dengan nakesnya.
Kalau berkolaborasi ini artinya menggunakan bus sekolah.
Iya Bu, betul. Bus sekolah melayani anak-anak kita.
Yang berangkat dari rumah ke sekolahnya.
Ada angkut yang lain-lain ya Bu. Baik.
Solusikah agar memenuhi kebutuhan anak-anak?
Dalam mencari ilmu di luar sekolah.
Dan juga memastikan keamanan anak-anak.
Jika berkolaborasi dengan Kementerian Perhubungan?
Solusi yang ditawarkan oleh Dinas DKI Jakarta itu tidak nyambung.
Tidak nyambung karena persoalannya bukan ada pada.
Tentang di mana dia berwisata misalnya gitu.
Tapi persoalannya adalah tentang.
Apakah transportasi kita aman ataukah tidak?
Apakah ada jaminan keselamatan kalau kita jalan di ataukah tidak?
Nah, ada di situ persoalannya.
Mau di Jakarta sekalipun kalau ternyata.
Ya tetap tidak aman buat anak anak kita gitu.
Solusi ditawarkan dengan adanya larangan.
Keluar dari Jakarta bagi anak anak di sekitar Jakarta.
Dan itu tidak mendorong anak anak kita untuk mengetahui.
Ini akan berdampak sangat buruk karena seharusnya justru.
Biar anak-anak kita bisa pergi ke mana saja.
Karena Indonesia itu sangat luas, sangat kaya dengan budayanya.
Ini kebijakan yang tidak tepat.
Dan justru membuat kita akan menjadi kecil bangsa ini.
Jadi apa masukan dari Anda?
Apa solusinya sekiranya yang bisa memenuhi kebutuhan keduanya?
Mencari ilmu dan juga keselamatan bagi anak.
Tanpa menutup jalur untuk berkarya wisata?
Kalau saya, problem kita ini hari ini adalah problem pada keselamatan transportasi.
Sekarang maka pertanyaannya adalah bagaimana Kementerian Perhubungan.
Menjamin bahwa semua armada transportasi kita ini layak jalan.
Ada pengawasan yang melekat termasuk kepada teman teman di kepolisian.
Teman-teman kepolisian ini kenapa sih dari dulu sampai hari ini?
Sebelumnya adalah kecelakaan kasus Rosalia, bus Rosalia.
Informasi yang kami dapat bahwa itu juga ada ketidaklayakan dalam perizinan.
Ujiannya kendaraan ini tidak layak.
Tidak, perkara sudah ditutup informasinya.
Jadi ini ada problem juga di teman teman kepolisian.
Tidak berani tegas terhadap operator operator kendaraan.
Nah, Kementerian Perhubungan juga seperti itu.
Bukan persoalan di mana harus kita berwisata.
Ayo anak-anak kita berkarya wisata ke seluruh Indonesia.
Ibu Rosdiana, ini kan banyak yang menilai
Seperti tadi yang disampaikan Pak Hermawanto juga.
Bahwa pihak pemilik bus sejatinya bertanggung jawab.
Karena salah satunya uji kir juga sudah kadaluarsa.
Ibu Rosdiana setuju tidak kalau pemilik PO Bus harus bertanggung jawab?
Iya, audionya tidak terdengar jelas di studio, Ibu.
Apakah Anda setuju ketika pemilik bus juga diminta untuk bertanggung jawab?
Atas kasus kecelakaan di Subang?
Baik, nampaknya audionya terkendala.
Sekali lagi terima kasih atas perspektifnya.
Sore hari ini kepada PLT Kadis Pendidikan DKI Jakarta.
Bapak Purwosusilo, dan juga Direktur LBH Transportasi,
Bapak Hermawanto dan Ibu Rosdiana sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Ibu bisa saya minta waktu sebentar?